Aida begini karena siapa, Aksan? Perlu saya jelasin karena siapa? Hah? Karena kamu kan? Dokter Panji benar. Aku yang membuat Aida seperti ini.
Aku nggak becus menjaga dia. Panji seorang dokter. Kalau dia
Pasti bisa lebih baik merawat kesehatannya Aida. Aku harus akui itu. Ya udahlah. Terserah dokter aja. Buat
Aku yang terpenting adalah Aida. Oke. Kalau bukti rekaman ini
Ini kita kasih ke polisi, seharusnya Aida bisa bebas dari tuntutan.

Merupakan bukti otentik kalau Aida tidak bersalah. Kamu akan terbukti nggak bersalah.
Aida, nama kamu akan bersih kembali. Aku selalu tahu kalau kamu nggak mungkin berbuat seperti itu.
Aku harus cari cara supaya aku terus bisa memeras Nafa. Dia sudah dalam genggaman.
karena saya yakin aida akan lebih tenang kalau dokter ditemenin
Itu, Pak, itu, Pak.
aku akan segera bawa kamu sampai ke rumah sakit aida
Suhu badannya tinggi, Dok. Aksan, kamu tenangin Aida dulu.
Kamu bikin

Dokter berhenti. Saya bilang berhenti, dok. Berhenti? Aksan, kamu nggak lihat Aida lagi kritis begini.
Kamu minta berhenti lagi. Kalau Aida nggak selamat,
Untung aja mereka nggak ngeliat gue.
Pak Anas, kenapa Bapak kaget ya kami masih ada di sini?
Kami itu nggak bodoh, Pak.
Kami juga tahu dari tadi Bapak ngumpet di belakang situ.
Dan kalau kami nggak pergi, Bapak nggak mungkin keluar.
Kami tahu itu.
Oke, sekarang saya ada di sini.
Terus kalian mau apa?
Sekarang kami mau kalau Bapak ikut kami ke kantor polisi.
Karena sekarang kami sudah mempunyai bukti.
Bukti yang menunjukkan bahwa bukan Aida yang mencelakai Oma.
Kalian berdua ini memfitnah saya ya?
Tidak ada bukti yang seperti itu. Tidak ada.
Itu karena kesalahan Ibu Laras sendiri.
Tiba-tiba.
Akhirnya dia sendiri yang kena tabung.
Mudah-mudahan saja yang namanya Ibu Laras nenek tua bangka itu.
Dan yang lebih menguntungkan lagi, justru.
Yang menjadi tertuduh.
Dan tidak ada saksi mata yang lain.
Rekaman ini rekayasa.
Memang saya yang bicara di sini.
Tetapi kalimatnya tidak seperti ini.
Ini pasti sudah diedit, Pak.
Diedit bagaimana maksud Bapak?